Kita beralih ke Jakarta. Setelah Pemprov DKI Jakarta memutuskan tidak memperpanjang izin usaha Hotel Alexis akhir tahun lalu, hotel tersebut kini sepi pengunjung karena ditutup sementara.
Kini muncul kabar Pemprov akan menutup 4 unit usaha Alexis lainnya, yakni karaoke, pentas musik, bar, dan restoran yang masih beroperasi.
Sebelumnya beredar surat edaran Berkop Satpol PP DKI Jakarta terkait penutupan kegiatan usaha Alexis.
Penutupan ini rencananya dilakukan Kamis lalu. Pada Jumat siang, suasana di depan Hotel Alexis, Jakarta Utara tampak sepi.
Dari dalam hotel hanya ada beberapa petugas keamanan yang terlihat berjaga-jaga. Tidak ada aparat kepolisian atau Satpol PP yang bersiaga di depan hotel.
Sejumlah awak media pun tidak diperbolehkan mendekat. Hingga saat ini pihak pengelola hotel belum berkenan menanggapi wacana Pemprov DKI Jakarta tersebut.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memastikan pemerintah Provinsi DKI Jakarta tidak akan melakukan penertiban tempat hiburan Alexis secara gegabah.
Sebelum melakukan penertiban dan penutupan tempat hiburan, dirinya akan melakukan penyamaan visi dengan anggotanya agar seluruh instruksi di bawah kendali Gubernur DKI Jakarta.
Penyamaan visi yang dimaksud Anies adalah melakukan tindakan disiplin kepada staf pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Tindakan tersebut bukan memberikan sanksi kepada staf petugas pemerintah Provinsi DKI yang diduga bertindak di luar.
Instruksi Gubernur DKI Jakarta.
Hingga saat ini Anies belum mengeluarkan perintah untuk menutup Hotel Alexis. Itu salah.
Disiplinkan. Bukan disiplinkan itu artinya bukan sanksi. Disiplin itu artinya disamakan. Saya kasih komando, saya arahnya begini, semuanya ikut arah itu. Jadi disiplin kan artinya semuanya jadi sejalan. Lantas ada sanksi, Pak, untuk kebocoran berkas itu, Pak? Enggak, memang itu bukan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan eksekusi penutupan seluruh usaha Hotel Alexis tidak perlu melibatkan ratusan petugas keamanan.
Diketahui jumlah personel dalam operasi ini berjumlah 325 orang yang terdiri dari 90 orang TNI, Polri, dan 235 anggota Satpol PP.
Kepala Satpol PP DKI Jakarta Yuni Wahyu Purwoko saat ditemui di Balai Kota Jumat sore mengatakan,
Batalnya operasi penutupan semua unit usaha di Hotel Alexis bukan karena jumlah personel yang terlampau banyak, tapi harus dipersiapkan lebih matang lagi.